Puluhan anggota jemaah yang akan beribadah umroh marah dan nyaris bentrok dengan pihak penyelenggara perjalanan umroh lantaran dilakukannya penundaan pemberangkatan secara mendadak.
Sempat terjadi ketegangan saat dilakukan mediasi, tetapi pihak kepolisian berhasil melerai.
Lebih dari 50 anggota jemaah yang akan beribadah umroh mendatangi Biro Perjalanan Umroh PT Sinergi Cahaya Insani di Jalan Mujair, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Mereka menuntut biro perjalanan yang membatalkan perjalanan umroh mereka secara mendadak.
Namun, petugas kepolisian sektor Pasar Minggu Jakarta Selatan membantu massa melakukan mediasi dengan pihak penyelenggara umroh di salah satu masjid terdekat.
Jemaah mengaku kecewa karena penyelenggara umroh melakukan pembatalan pemberangkatan secara mendadak.
Selain itu, penyelenggara dinilai tidak beritikat baik dengan menyampaikan langsung kepada jemaah, tetapi melalui pesan pendek.
2 hari tertunda ya. Nah, baru tertunda karena reschedule.
Karena apa namanya, yang lagi semangatnya yang baru pertama. Gitu.
Antusias ya Bu ya.
Karena udah lagi semangat-semangatnya, tanggal 26 tuh ya jadi schedule sampai tanggal 12.
Dan harapannya apa nih Bu dari pertemuan ini?
Sementara itu, saat dimintai konfirmasi, penyelenggara mengatakan pihaknya tidak membatalkan, tapi menjadwal ulang.
Penjadwalan ulang ini dilakukan karena terjadinya kasus penggelapan uang oleh orang di perusahaannya.
Kurang komunikasi yang baik antara travel dengan jemaahnya.
Kedua, ada masalah itu dirahasiakan.
Dia Asiaka tiba-tiba memutuskan sesuai dengan keputusannya sendiri.
Dan ketiga, faktor yang paling menjengahkan kita itu adalah.
Kenapa sih pakai perlu pengacara legal bodyguard?
Jelas-jelas mereka yang udah ketakutan. Gitu.
Pihak penyelenggara umroh berjanji akan memberangkatkan jemaah pada 12 Maret mendatang.
Budi Tanjung, Jakarta.